Bicara soal cabang olahraga PON ke-20 Papua 2021, bisa kita lihat.
Ada aerosport, mulai dari aeromodeling hingga terjun payung.
Lalu ada juga nih akuatik, mulai dari renang hingga polo air.
Selanjutnya ada anggar, angkat berat, atletik, baseball, dan juga bermotor.
Lalu ada pula biliar, bola basket, bola tangan, bola voli, bulu tangkis, catur.
Dan tidak hanya itu, ada pula kriket, dayung, gulat, hingga hoki.
Lalu judo, karate, kempo, layar, menembak, muay thai, panahan, panjat tebing, pencak silat, rugby, selam, senam, sepak bola, sepak takraw, sepatu roda, taekwondo, tarung derajat, tenis, tinju, dan terakhir adalah wushu.
Selain ke-37 cabang olahraga tersebut, pada PON kali ini juga untuk
Pertama kalinya e-sports dipertandingkan sebagai cabor eksebisi dengan mempertandingkan empat kategori, yakni PUBG, Free Fire, Mobile Legends, serta eFootball.
Para pahlawan olahraga masing-masing kontingen daerah yang bertanding di PON Papua ini sudah ditunggu hadiah dan juga bonusnya.
Besaran hadiah maupun nominal yang akan diterima pun beragam.
Kita lihat, yang pertama ini, kontingen asal Kepulauan Riau dijanjikan uang 350 juta rupiah oleh gubernur.
Jika berhasil membawa pulang medali emas.
Tak jauh berbeda, Gubernur Nusa Tenggara Barat menjanjikan uang 300 juta rupiah yang akan digelontorkan ke rekening peraih emas PON Papua.
Sementara dari ibu kota, meski tidak merinci berapa nominal yang akan didapat tiap peraih medali,
Namun Pemprov DKI telah menyiapkan anggaran bonus nilai 140 miliar rupiah.
Luar biasa ya.
Selanjutnya, ini besaran bonus yang paling menggiurkan datang dari tanah tuan rumah Papua.
Di mana Gubernur Lukas NMB menjanjikan bonus 1 miliar bagi peraih emas perorangan dan 650 juta rupiah per atlet pada nomor beregu.
Sementara untuk perak, 500 juta rupiah bagi perorangan dan 325 juta rupiah per atlet untuk beregu.
Sedangkan perunggu akan mendapatkan 250 juta rupiah untuk perorangan serta 162,5 juta rupiah bagi atlet beregu.
Bagi yang tidak mendapat medali, jangan berkecil hati.
Karena ada uang 10 juta.
Rupiah per orang.
Bonus pun tidak melulu senilai tunai.
Seperti janji Pemkab Morowali Utara, Sulawesi Tengah yang menyediakan bonus sepeda motor bagi atlet peraih emas.
Tentunya kita harapkan janji bonus ini tidak mengganggu konsentrasi para atlet.
Tapi justru jadi pelecut semangat dan membakar semangat sportivitas.